Presiden Joko Widodo mengunjungi tiga pasar yang ada di kota Solo, Jawa Tengah pada Sabtu kemarin.
Dalam kunjungan ini, Presiden Jokowi yang didampingi oleh sang cucu Jan Ethes membagikan bantuan uang dan sembako.
Adapun tiga pasar yang dikunjungi Presiden Jokowi adalah Pasar Gede, Pasar Gading, dan Pasar Nusukan.
Dalam kunjungan itu, cucu pertama Presiden Jokowi Jan Ethes turut membagikan amplop berisi uang Rp250.000 kepada penarik becak ataupun warga di tiga pasar di Kota Solo.
Selain itu, Jan Ethes membagikan hampers yang berisi 3 gelas kecil kepada warga.